Hari pertama libur panjang Paskah, antrean ribuan kendaraan dan macet panjang terpantau di Jalan Tol Cipali, Purwakarta, Jawa Barat pada Jumat pagi.
Selain meningkatnya jumlah kendaraan, kemacetan juga dipicu perbaikan jalan di sejumlah titik.
Ribuan kendaraan dari arah Jakarta menuju Cirebon terjebak kemacetan di kilometer 72 Jalan Tol Cipali, Purwakarta, Jawa Barat.
Kemacetan terjadi seiring masa libur pasca dan akhir pekan sehingga banyak warga mengisi dengan pergi ke sejumlah tempat wisata maupun pulang kampung.
Kemacetan juga diperparah dengan adanya perbaikan jalan tol Cipali di sejumlah titik.
Akibat kemacetan ini perbaikan dihentikan sementara dan akan dilanjutkan pada pekan depan.
Pengecatan. Emang target selesai kapan sih, Pak? Harusnya kemarin karena ada libur panjang jadi apa namanya mulur gitu.
Terus kenapa dikerjain sekarang, Pak?
Kirain kemarin, puncaknya kemarin, nggak taunya sekarang. Makanya sekarang di off aja.
Situasi serupa juga terekam di tol Jakarta Cikampek.
Pengendara hanya memacu kendaraannya dengan kecepatan maksimal 10 km per jam.
Kemacetan yang bermulai dari kilometer 55 ini mengakibatkan kendaraan mengular hingga 10 km.
Untuk mengurai simpul kemacetan,
Petugas Jasa Marga dan polisi menerapkan kontraflow dari kilometer 47 hingga 61 sejak Jumat dini hari.
Sementara di Simpang Gadog, petugas gabungan dari Polri, TNI, dan Satpol PP.
Memperketat akses menuju jalur Puncak Bogor, Jawa Barat.
Pengendara diwajibkan menunjukkan hasil tes rapid antigen atau bukti sudah mendapatkan vaksin COVID-19.
Pada Jumat pagi, petugas telah memerintahkan.
Puluhan kendaraan wisatawan yang tidak bisa menunjukkan hasil tes rapid antigen putar balik.
Kebijakan ini ditempuh untuk meminimalisir penularan virus corona di kawasan Puncak.